Ya, kita membayangkan suasana duka yang menyelimuti kediaman beberapa penumpang yang berada di pesawat Lion Air dengan nomor penerbangan JT6.
Pihak Lion Air memang memfasilitasi pihak keluarga korban yang berada di Pangkal Pinang ataupun daerah lainnya untuk terbang langsung menuju Jakarta.
Doa terselip di antara duka. Keluarga korban menanti kabar keberadaan orang tercinta pasca jatuhnya pesawat Lion Air JT610.
Sebuah percakapan dan foto di dalam pesawat menjadi kabar terakhir Daryl Vida Febrianto untuk sang istri yang baru dinikahinya 15 Oktober lalu, Lutfiani Eka Putri di Surabaya, Jawa Timur.
Pria 22 tahun itu berangkat ke Pangkal Pinang untuk bekerja di salah satu perusahaan kargo.
Tadi malam. Malam ya. Malam cuma dia bilang, "Sik ya, tunggu sebentar, aku tak ngurus surat-surat, tak ngeprint surat, paspor, terus apa buku pelaut sama anu itu tak print dulu, nanti ngebel lagi, atau nanti tak bel lagi ya," bilang gitu. Duka juga menyelimuti rumah keluarga Joyo Nuroso di Kampung Batik Krajan, Semarang, Senin siang.
Istri Joyo, Ana Rohmawati, sempat pingsan mendengar kabar pesawat yang ditumpangi suaminya jatuh.
Ada pesan terakhir yang disampaikan pria 50 tahun itu.
Kan semalam bapak pesan cuma suruh jaga ibu sama adik-adik. Setiap pulang kan pasti juga pesannya sama.
Di posko Bandara Halim Perdana Kusuma dan Rumah Sakit Polri Kramat.
Jati, Jakarta, hingga Senin dini hari, setidaknya ada 166 perwakilan keluarga yang diterbangkan Lion Air secara bergelombang ke Jakarta dari berbagai daerah.
Salah satunya keluarga Lumban Toruan dari Siboga, Sumatera Utara.
Meski kabar duka sudah disampaikan pihak maskapai, namun mereka masih tak percaya jika Rudi Roni Lumbantoruan menjadi korban.
Kalau permintaan itu ya hiduplah, jumpa, mau patah pun kakinya cuma.
Dia hidup lah. Kita nggak bisa membilangkan yang membatasi yang di atas kan.
Kalau permintaan itu tetap dia jumpalah dalam keadaan hidup sehat.
Hingga kini, pencarian korban masih dilakukan oleh Basarnas, dibantu TNI dan Polri.
Keluarga dan kerabat juga bisa menghubungi Lion Air melalui nomor Crisis Center di nomor telepon.